Aduh, kan aku lagi lihat.
Bentar ya, Tante.
Bagus.
Bisa perbaikan gizi.
Siapa sih ini?
Lagi asik asik main juga.
Ian, hari ini lo bisa datang ke kapal resto nggak?
Kalau bisa ajak Haikal juga sama anak anak warrior lain.
Gini Yan, pokoknya hari ini kita bakal makan enak-enak.
Soalnya gue mau ngerjain Adriana.
Tapi jangan ngajak si Alex ya.
Ah, gue masih bete sama dia gara-gara dia ninggalin gue tuh kemarin.
Udah tau gue dikeroyok pakai ninggalin.
Ya udah terserah lo.
Oke deh, gua rapi-rapi dulu. Oke?
Yaudah, gue ke sana ya.
Tumben kamu pulang jam segini.
Iya, Pa.
Pegangin dulu, Mama.
Kamu ini pegangin.
Loh, Mama gak tahu, Mama tuh udah biasa kali pulang jam segini.
Loh, biasanya kamu tuh kan pulang jam 9 lewat.
Ini baru jam segini kok udah pulang.
Enak aja sembarangan papa.
Oh, papa gak tau aja.
Ntar dulu, ntar dulu, ntar dulu.
Kamu tadi di kantor.
Pakai jasnya kan?
Papa cemburu.
Tapi kalau kamu pakaian begini kan.
Nanti orang-orang di kantor pada nabrak kaca lagi.
Cie, cie, papa cemburu bilang aja speak, speak.
Gue gak apa-apa kok, cemburu kan?
Mau dibikinin apa sama bibi?
Makan atau minum?
Saya makan malam deh, Bi.
Nah, seperti biasa, teh anget tanpa gula.
Soalnya bibi udah manis tau.
Jadi nyonya pesannya cuma teh, Bi.
Nggak mau buncit tuh perutnya.
Eh, Papa jangan sembarangan.
buaya udah pulang belum ya
Teu acan kan?
Loh, mana ya?
Apa dia bilang mau pulang telat atau ke mana gitu?
Aduh, tidak, Agan.
Emang kenapa kalau senyum?
Kamu tahu ya Boy ke mana?
Ya jelas tahu lah, Pa.
Namanya juga mama yang baik tahu.
Papa mau tahu.
Ya mau tahu.
Mau tau banget.
Mulai deh, mulai, mulai.
Papa mau tahu gak?
Boy itu lagi dinner sama Adriana.
Oh, di tempat yang sangat romantis.
Sekarang mereka lagi ketawa ketiwi.
Colak colek harmonis tau.
Ya maksud papa tuh.
Kok boynya mau?
Siapa yang bakal nolak Adriana yang begitu cantik?
Karena papa tahu Boy itu gak suka sama Adriana.
Boy itu sukanya sama Reva.
Eh, tapi fakta yang mengatakan.
Buktinya sekarang Adriana lagi tidur dengan Boy tahu.
Mau Papa lihat lagi matanya?
enggak enggak enggak enggak enggak enggak enggak enggak enggak
Boynya sendiri yang mau tahu.
Papa tetap nggak percaya.
Kenyataannya menang mama.
Dinner papa si Boy.
Ya ampun, Boy.
Boy, aku seneng banget, Boy.
Akhirnya kita bisa dinner bareng lagi kayak gini.
Aku udah lama nungguin momen-momen seperti ini.
Boy, kamu jangan main HP terus dong.
Boy, aku juga tahu deh.
Aku tahu kamu pasti bakalan seneng banget sama seperti aku.
Pasti kamu udah nunggu lama kan momen seperti ini, Boy.
Aku seneng banget, Boy.
Boy, kamu gak perlu khawatir.
Masa depan kita jauh lebih bagus daripada masa lalu kita.
Percaya sama omongan aku deh.
Lu jangan kegeeran deh.
Gue ketemu sama lo bukan karena gue kangen sama lo.
Iya, tapi kamu kan juga kangen.
Sama siapa?
Oh iya, kenalin. Ini tante gue.
Boy, kamu mah suka bercanda ih.
Oh ya, kenalin ini Angel.
Tante kenalin ya.
Pacarnya Boy, bukan tantenya.
Ya, Boy itu emang suka bercanda. Boy itu kadang manggil aku.
Tante, kadang pacarnya.
Terus kadang kakaknya, kadang adiknya, bahkan kadang-kadang istrinya.
Boy, kamu mah suka bercanda, boy, kamu.
Kamu sendiri di sini?
Ya udah kalau gitu gabung aja nggak apa-apa kok.
Ngapain malah ngajak dia gabung si Boy?
Makasih banyak ya, kebetulan banget.
Soalnya kan tadi gue janjian sama temen gue.
Cuma di cancel, dia gak bisa ketemuan.
Gak apa-apa, ayo duduk sini.
Ternyata kamu cewek berani-berani juga ya.
Sendirian jalan malam kayak gini, emang gak takut?
Nggak sendirian kok.
Tadi dianterin sama teman naik motor.
Emangnya kamu gak takut muka kamu kena debu gitu?
Tapi pakai helm, kenapa harus takut?
Kita lagi dinner loh berdua.
Oh, bentar ya, mana ya mbaknya ya, menu?
Kamu gak nanyain aku mau makan apa, Boy?
Kan tante tuan rumah di sini.
Masa harus ditawarin juga?
Ih, kamu bisa aja bercandanya sih, Boy.
Bisa aja bercandanya tante lah.
Saya nggak suka dipuji.
Tante mulu.
Mau pesan mana?
Saya mau ini deh.
Kamu kelamaan.
Aduh, kan aku lagi lihat.
Bentar ya, Tante.
Sorry, pacarnya Boy.
Alhamdulillah bisa perbaikan gizi.